Tim tinju amatir Indonesia terus melakukan persiapan untuk mengikuti turnamen bergengsi Asian Amateur Boxing Championship.
Di Tashkent, Uzbekistan pada 30 April hingga 7 Mei mendatang.
Latihan fisik dan teknik terus dilakukan di Pusat Pelatihan Tinju Nasional di Kompleks Icuk Sugiarto Training Camp Sukabumi.
Inilah suasana pelatnas tinju amatir Indonesia di Icuk Sugiarto Training Camp di Kecamatan Kadudampit, Sukabumi.
Setiap hari, para atlet yang dipersiapkan mengikuti Asian Amateur Boxing Championship di Tashkent, Uzbekistan 30 April hingga 7 Mei nanti berlatih.
Latihan fisik, endurance, serta teknik dan kecepatan dipimpin oleh beberapa pelatih, termasuk Hermansen Balo.
mantan petinju nasional yang meraih medali perak di asian games tiga belas seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan
Hingga kini, 80% fisik para atlet sudah siap menjalani pertandingan.
Tim pelatih dan atlet sudah bekerja keras meningkatkan kemampuan.
Untuk menghadapi kejuaraan Asian Amateur Boxing Championship di Uzbekistan.
Namun, target para atlet dan pelatih tinju nasional ini adalah SEA Games 2017 di Malaysia.
Hingga kini, tak ada kesulitan yang dialami atlet dan pelatih.
Hanya mereka meminta perhatian pemerintah agar uang saku segera dicairkan sehingga menjadi penyemangat.
Posisi sekarang anak-anak sudah masuk ke persiapan pertandingan.
Jadi kita perbanyak di teknik sama taktik.
Untuk kejuaraan Asia, saya rasa sudah siap.
Mungkin ya namanya kita target utama kan SEA Games.
Kejuaraan Asia ini kita target menang juga, tetapi bukan tidak maksimal sekali, maksimal, tetapi fokus kita utama di SEA Games. SEA Games.
Untuk sampai sekarang, persiapan saya dan teman-teman sekarang sudah mulai bagus.
Stamina kita udah mulai meningkat, kita tinggal tambah di teknik aja sekarang.
Para petinju terus berlatih hingga pada
April nanti akan melakukan sesi pemanasan sebelum SEA Games di Asian Amateur Boxing Championship di Tashkent, Uzbekistan.
Mereka pun meminta pemerintah memperhatikan kesejahteraan atlet dan pelatih.
Ahmad Fikri, Sukabumi.